Sementara itu, ratusan penumpang Lion Air mengamuk di Bandara Internasional Minangkabau, Padang, Sumatera Barat, Kamis sore.
Mereka kesal karena tidak adanya kepastian kapan akan diberangkatkan.
Mereka yang mengamuk ini merupakan penumpang Lion Air JT130 dari Bandara Udara Minangkabau Padang menuju Kuala Namu International Airport, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Menurut jadwal, seharusnya mereka berangkat pada pukul 10.40 waktu Indonesia Barat.
Namun hingga pukul 5 sore belum ada keputusan apakah mereka akan berangkat atau tidak.
Salah seorang penumpang bernama Mardefni Zainir mengaku sempat mempertanyakan penyebab delaynya penerbangan.
Namun mereka tidak mendapat jawaban yang memuaskan.
Massa memaksa bertemu dengan pihak manajemen lokal untuk meminta pertanggungjawaban karena mereka baru mendapatkan nasi bungkus.